Seorang perempuan berinisial NS ditangkap tim dari Ditreskrimum Polda Jatim Kamis siang.
Wanita 41 tahun warga desa Sumbersuko, Kabupaten Lumajang ini ditangkap karena dituduh memperdagangkan orang.
Untuk dipekerjakan menjadi pekerja seks komersial di sebuah wisma di Lumajang.
Dari modus operandi yang dilakukan, tersangka menawarkan pekerjaan di Bali untuk menjadi pemandu lagu.
Dengan gaji 5 hingga 15 juta rupiah per bulan.
Sembilan perempuan berminat dengan tawaran di media sosial itu.
Namun para korban ternyata tak juga dipekerjakan di Bali.
Melainkan dipekerjakan di sebuah wisma di Desa Sumbersuko, Lumajang sebagai pekerja seks komersial.
Ironisnya dari 29 korban, 6 di antaranya masih anak-anak.
Peristiwa ini sudah berlangsung selama 2 tahun.
Kasus perdagangan orang ini berhasil terungkap setelah satu di antara korban berhasil kabur dan melapor ke pihak kepolisian.
NS alias Mami Ambar.
Modus yang dilakukan oleh yang bersangkutan adalah menawarkan atau menjanjikan kepada perempuan.
Untuk dipekerjakan di daerah Bali melalui Facebook.
Dari hasil pengungkapan ini,
Korban berasal dari Bandung, Jakarta, dan Lampung.
Selain menangkap tersangka, polisi juga menyita uang tunai Rp5.670.000.
Puluhan alat kontrasepsi dan pil KB serta buku tamu.
Tersangka dijerat dengan pasal tentang tindak pidana perdagangan orang.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara dan denda 600 juta rupiah.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.